tujuh delapan tahun
Iya, seusia begitu.
Kayaknya dia kangen deh, Mas, sama Rena, Mas.
Jadi dia pikir itu mungkin di situ ada kakak Reina.
Jadi A A A itu maksudnya panggil kakak.
Kamu panggil kakak Rena ya tadi ya?
Tapi nggak ada Rena.
Yang sebelah kanan itu putri pertama saya, Andin.
Oh, itu anaknya Bapak juga? Ya.
Tapi mungkin sekarang udah berkeluarga ya, Pak.
Makanya ikut sama suaminya.
Jadi saya nggak ada lihat di rumah ini.
bisa ngelakuin keadaan yang sama mereka
Mereka udah di tempat yang lebih tenang.
Maaf ya Pak, saya nggak tahu.
Saya turut sedih mendengarnya, Pak.
Yaudah, saya nyapu di depan ya, Pak.
Sekarang tuh denger kata Tante Michi ya.
Kamu istirahat dan oma atau.
Udah nyiapin surprise buat Rena.
Karena Rena adalah anak yang pintar dan hebat.
Apa aku akan ketemu papa?
Wah, kalau iya, aku pasti seneng banget.
Kamu seneng ya jalan-jalan begini?
Seneng banget ya jalan-jalan begini.
Kotor, jangan dibuang-buang.
Mau belum? Iya.
Pakai uang kamu aja ya.
Iya, ini mau beli balon.
Kenapa mataku ditutup pakai kain?
Sebenarnya Oma mau kasih kejutan apa sih? Ini di mana ya?
Nah, sekarang Rena udah siap?
Mau tahu surprise apa yang Oma siapin buat kamu?
Videoin yang bagus ya, Riza.
Oke, kita sudah sampai. Stop.
Nah, sekarang Oma mau kasih unjuk ke Rena surprise apa yang sudah Oma siapkan buat kamu.
Ya Allah, teman-teman sekolah aku.
Aku kangen sekali ya.
Allah, sudah lama gak ketemu sama mereka.
Sekarang mereka di sini menyambut aku.
Hei, apa kabar Reina? Kita semua senang sekali ketemu kamu.
Akhirnya kamu bisa datang ke sekolah lagi.
Reina, semoga kamu cepat sembuh ya, biar bisa sekolah lagi.
Kami semua kangen banget sama kamu.
Ya Allah, sebenarnya aku ingin banget ketemu sama papa. Tapi nggak apa-apa deh.
Ternyata kejutannya ini dari Oma, membawa aku ke sekolah, bertemu dengan teman-teman sekolah.
Aku juga kangen sama mereka.
Ayu, saya terima kasih sekali Miss Ayu udah arrange anak-anak untuk menyempatkan membuat surprise buat Reina.
Sama-sama, Bu. Saya juga senang banget lihat Reina gembira ketemu sama temen-temennya.
Terima kasih ya kalian ya.
Rena seneng kan ya?
Oh iya, siapa dulu? Siapa dulu?
Kamu dulu ya.
Ini satu ya.
Pegang dulu.
Bang, balon satu ya?
Sebentar ya, ini lagi ngantri ya.
Adek, ini balonnya.
Uangnya ya.
Kita ngantri dulu, ngantri dulu. Ya.
Disuruh ngantri dulu, sayang. Iya.
Papa ngantri dulu ya sayang ya.
Papa ngantri kamu di sini ya.
Jualan hari ini laris.
Jangan dilepas bolanya.
Oh, jangan dilepas ya.
Saya agak telat karena tadi.
Ada kemacetan di jalan.
Jadi gimana Pak Nino bisa dapetin sampel buat?
Kalau ngambil sampel darah kayaknya susah.
Karena kan harus ada izin orang tua.
Tapi saya dapat.
Ini sampel rambut yang tertinggal di sisir.
Karena waktu Rena tinggal di rumah.
Ibu saya sempat nyisirin dan.
Mudah mudahan ini bisa membantu.
Kami akan segera memproses.
Tes DNA Pak Nino dan Reina.
Ini lukisan kamu sama rangkaian bunga.
Dibuat spesial banget sama teman-teman kamu.
Mereka semua merubungin Reina.
Terima kasih ya teman-teman.
Terima kasih ya, Miss Ayu.
Yang sudah memberi kejutan dan kado.
Aku rindu pengen sekolah lagi.
Teman-teman.
Oma sekali lagi mengucapkan terima kasih ya.
Kalian udah nyambut Rena seperti ini.
Terus bikin kejutan.
Sketch gambar buat Rena dulu.
Dan saya yakin Rena juga udah.
Gak sabar pengen masuk sekolah ya, sayang.
Bukannya kata Mama Rina nggak bisa.
Bicara sama sekali ya.
Saya udah di depan SD, Bu.
Ini paketnya mau dititipin apa gimana, Bu?
Oh ya udah, saya titipin security ya, Bu.
Ini Pak, nitip paket. Ini atas nama Ibu Sri.
Ya Allah, berikanlah kesembuhan untuk cucuku.
Kesembuhan yang sempurna.
Yang tidak meninggalkan.
Ngapain Anda?
Di sini nggak sembarang orang masuk area.
Izin. Saya mau ngambil anak saya, Pak. Sekolah di sini.
Kok bisa masuk?
Bapak tadi lagi ngurusin paket.
Sini. Ya udah, ambil.
Lain kali jaga anak yang benar.
Iya Pak, maaf ya Pak.
Aduh, ke mana sih kamu?
Bikin papa jantungan aja.
Katanya mau balon, malah main bola ke sini.
Kamu ini jangan jauh-jauh mainnya.
Apa lihat-lihat siapa?
Hah? Lihat-lihat siapa?
Eh, nyari siapa sih kamu?
Tolong cepat keluar, jangan lama-lama.
Iya Pak, ini saya mau balik, Pak.
Dia ngeliat ke sana.
Rena nengok ke arah sana terus.
Kenapa sih ada?
kamu liat apa nak
Ya Allah, aku barusan lihat ada Askara di sana.
Oma cepet kejar Oma.
Belum jauh Dede Askara.
Pelan-pelan sayang, ada apa di sana?
Kamu lihat tadi sana gak ada apa-apa.
Mas Al.
Apa jangan-jangan, Bu?
Jangan-jangan yang dilihat.
Atau gini gini.
Oma coba lihat ke sana ya.
Kamu tungguin Rena di sini.
Kamu di sini dulu ya, sebentar ya.
Ibu hati-hati, Bu.
Sampai papa dimarahin sama siapa?
Nanti kalau kamu udah gede.
Sekolah di sini.
Main sepuasnya nggak apa-apa.
Sekarang kita pulang yuk.
Sebenarnya apa yang dilihat Reina?
buk gimana bu
buk gimana bu
Bu.
Sayang, kamu tadi lihat apa?
Oma sudah cek ke sana gak ada siapa-siapa.

tadi saya cek gak ada apa apa
Apa?
Kenapa Oma gak bisa nemukan Dede Askara?
Kasihan Dede Askara.
Maafin kakak.
Ya, Dek. Kalau
mimpiin kakak ya dek
Bisa bicara, pasti kakak kasih tahu.
Kasih tahu Oma kalau kamu ada.
Bu, apa nggak sebaiknya kita pulang aja ya, Bu?
Kayaknya Rena capek deh, Bu.
Kan dari pagi tadi kita udah temenin dia terapi, Bu.
Iya, kamu benar, Mir.
Kita pulang aja ya.
Miss Ayu, sekali lagi saya mengucapkan terima kasih ya sama anak-anak semua di sini.
Sudah bikin surprise untuk Rena.
Reina, semoga kamu cepat sembuh ya.
Cepet gabung lagi sama teman-teman di sekolah ini, ya sayang.
Riza, tolong dibantu Mirnanya ya. Nina, Nina.
Dari tadi nggak bisa diem tuh.
Aduh, aku bingung deh. Mungkin.
Mungkin dia lapar, Mas.
Coba kamu kasih makan dulu.
Aku udah kasih makan kok.
Biasanya kalau lapar nggak begini, Nin.
Mungkin dia demam, Mas.
Coba kamu periksa deh badannya.
Apa-apa suhunya, baik-baik aja.
Ya udah mungkin dia mau main keluar rumah kali. Ajakin deh.
Justru aku tadi dari luar sama Abizar.
Tapi masih rewel dia.
Udah dikasih susu?
Susu udah aku kasih, tapi lempar-lempar sama dia tuh.
Atau mungkin dia ngantuk, Mas.
Udah aku ajak bobo juga Nina, tapi masih begini rewel.
Bingung deh sama Abizer deh.
Aduh Mas, aku jadi kepikiran juga ini.
Gak mau terus dari tadi, Nina. Nina.
Ini nanti aku telepon Abizar lari tuh.
Ya Allah, Abizar, kamu kenapa sih, Nak?
Aduh, perasaan mama jadi nggak tenang nih.
Apa sebaiknya aku pulang aja ya sekarang?
Aduh, tapi masih jam segini lagi. Gak enak aku kalau mau izin pulang.
Lagi kenapa? Saya lihat kok kayak ada pikiran.
Tadi saya sempat dengar kamu terima telepon.
Gak ada masalah kan? Tadi yang telepon suami kamu?
Iya Pak, tadi suami saya ngabarin kalau anak saya lagi rewel banget di rumah.
Saya juga kurang tahu. Tadi udah saya suruh buat kasih susu, makan atau tidur.
Tapi tetap aja katanya emang rewel, rewel banget.
Saya jadi bingung.
Dulu Elsa juga sempat begitu, dia sempat nangis nangis nggak karuan.
Ternyata dia kangen sama kakaknya, kangen sama Andin.
Waktu itu Andin udah masuk SD kelas 1 dan ada acara di sekolahnya, jadi pulangnya lebih lama lah.
Elsa waktu itu masih belum sekolah, marah-marah terus, saya kasih ini nggak mau, kasih makan nggak mau.
Sampai akhirnya ibunya turun tangan. Ibunya ngerti apa yang dia mau.
Akhirnya dibawalah ke sekolahan, udah pas ketemu kayak nggak ada apa-apa aja, udah main lagi.
Makan banyak, jadi ya.
Ya namanya juga laki-laki ya. Kadang-kadang kita kurang peka, kurang sensitif dengan hal-hal seperti itu.
Gimana kalau gini aja, Mbak Rati pulang aja deh.
Ketemu sama anaknya.
Iya, kasian juga suaminya ntar kerepotan nggak tahu maunya apa.
Saya jadi nggak enak sama Bapak.
Gak apa-apa, gak apa-apa. Pokoknya gini aja. Kalau nanti masih sempat ke sini, ada pekerjaan yang belum selesai, ke sini aja.
Tapi kalau udah kesorean, lanjut besok aja.
Iya, Pak. Makasih banyak ya, Pak, ya. Ya.
Nanti setelah saya siapkan makan malam saya. Udah.
Udah, ntar biar saya aja. Langsung pulang aja.
Beneran ya, Pak?
Yaudah, makasih ya, Pak.
Udah masak kok.
Awas. Satu, dua, tiga, pelan-pelan Om Riza.
Awas nanti kejepit lagi kamu.
Bisa, udah. Pelan-pelan Pak Riza. Ya. Pelan-pelan. Awas. Kita dulu.
Itu.
Pelan pelan dong, Riza.
Aduh, aduh, aduh, aduh, gimana terapinya,
ah ah ik
Sayang.
Iya. Ya ampun. Mas Kiki seneng banget, Mbak Mirna. Mas.
Gak nyangka kalau perkembangannya secepat ini.
Karena dia tuh semangat banget, Ki.
Tadi aja pas terapi.
Gitu begitu tadi ibu.
Iya. Ya ampun, ya ampun.
Pelan, gak usah dipaksain. Nanti ada.
Caranya nggak baik, ya kan?
Pokoknya nanti kita dukung terus nih ya.
Ajarin terus.
Pokoknya dilatih terus.
Terus nanti saraf-saraf kakinya juga dipijit-pijitin.
Dan keputusan saya untuk kasih surprise di sekolahnya Rena juga.
Gak salah ya.
Bikin Rena bahagia juga.
Iya,
Mas Kiki hari ini.
Masak makanan kesukaan Reina.
Enak banget, Bu.
Aku terharu banget.
Lihat perhatian mereka sama aku.
Pasti mereka pengen banget aku sembuh.
Aku jadi tambah semangat.
Biar cepat sembuh.
Kalau gitu kita makan.
Ya, makan, makan.
Iya.
Oma mau bicara dulu sama Om Randy ya.
Selamat sore, Bu Rosa.
Sampai sekarang Pak Al belum bisa dihubungi, Bu.
Tapi tadi sempat mengirimkan voice note, Bu, ke saya.
Aduh, kenapa sih kamu?
Jadi Superman gini sih?
Aduh, kok kentut?
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Abizar, kenapa sih kamu?
Cerita sama aku.
Kenapa sih kamu dari tadi?
Kamu kenapa sih, Nak?
Kemarin-kemarin aku tinggalin sama kamu gak kayak gini.
Kok kenapa sih, Mas?
Dari tadi nangis terus loh.
Kok bisa dia sampai nangis kejer kayak gitu loh.
Awalnya itu kan dia ngajak keluar.
Aku keluar tuh jalan-jalan ke dekat SD yang dekat sini loh.
Udah gitu kan ada balon tuh.
Ya udah aku ngantri balon di situ.
Nah, dia ngejar-ngejar bola.
Terus teriak-teriak.
Mas, kamu kalau jagain dia tuh ya tolong diperhatiin lah.
Aku tuh takut nanti kalau ada penculik gimana?
Ya jangan sampai diculik lah.
Nah, terus kan tadi tuh di situ, ya kan?
Dia lari ke gerbang sekolah itu.
Terus ada anak-anak sekolah tuh, anak SD.
Dia tunjuk-tunjuk ke dalam.
Anak-anak lagi pada main itu.
Terus satpamnya tahan aku nggak boleh masuk.
Nah, semenjak itu dia teriak-teriak terus, nangis-nangis terus.
Gue gak ngerti.
Sampai sekarang tuh gak ngerti loh.
Pas kamu datang aja nih mulai anteng ini.
Anak-anak SD itu seusianya.
Mas.
Emang Rena usia berapa?
Kayak kisaran umur 7-8 tahun lah.
Iya, seusia begitu.
Adek kangen sama kakak Rena.
Kayaknya dia kangen deh, Mas, sama Rena, Mas.
Jadi dia pikir itu mungkin di situ ada kakak Reina.
Jadi A A A itu maksudnya panggil kakak.
Kakak Rena gitu.
Kamu panggil kakak Rena ya tadi ya?
Tapi nggak ada Rena kayak di situ deh.
Dulu Abizar sama Rena tuh deket banget, Mas.
Mereka tuh kalau udah lagi main berdua.
Gak ada tuh rewel-rewel.
Dia seneng banget sama Rena.
Aku juga nggak tahu, Mas.
Kasihan anak itu.
Semoga aja Allah selalu melindunginya.
Mungkin dia kesepian, Abizar.
Kan biasa sama-sama sama Rena kan dulu.
Dia ngerasa sendiri.
Mungkin Abizar juga udah nganggap Rena itu kayak kakak sendiri.
Iya udah kalau gitu mungkin udah waktunya kali kita masukkan dia ke playgroup.
Ya kan biar dia punya teman, Mas.
Jadi temennya tuh gak cuma kita-kita aja berdua.
Ya, ada yang mau main sama kakak-kakak?
Atau Ade mau punya teman?
Ya kalau soal mahal kan kita bisa cari yang murah.
Ya dia juga butuh teman kali, Mas.
Iya, butuh teman pasti.
Lagian kan aku juga sekarang udah kerja.
Jadi aku bisa bantuin buat bayar.
Kamu juga kan cuman paling ntar kalau misalnya itu bengkel udah selesai direnovasi juga udah bisa kerja lagi kan.
Jadi pemasukan kita juga udah bisa berdua.
Ina, gaji kamu itu aja nggak cukup buat masukin dia tuh ke playgroup.
Berapa sih gaji kamu?
Tapi kan kamu nanti juga kerja kalau udah selesai renov.
Aduh, lama-lama pasti ketahuan juga sama Nina ini.
Kalau gue dipecat dari bengkel. Gimana ya?
Gue harus secepatnya sih cari kerjaan.
Mama kangen banget sama kamu.
Dah, kamu jangan nangis-nangis terus ya.
Kasian loh papa tuh.
Mama jadi bingung.
Kalau masalahnya kayak gini, sepertinya sakitnya serius, Ren.
Sampai dia harus menyerahkan masalah pengadilan ke kamu.
Iya Bu, saya kira begitu.
Dan saya sangat tahu pasti ibu sangat khawatir dengan kondisi seperti ini.
Tapi saya sudah mengirimkan tim untuk bisa menemukan Pak Al, Bu.
Dan bisa menghubungi Pak Al.
Dan soal ini sih, masalah ini saya percayakan sama kamu lah.
Kamu memang bisa diandalkan. Ya.
Coba deh saya hubungin Michi deh.
Saya juga minta tolong sama Michi soalnya.
Untuk menghubungi kolega dokter dokternya.
Waalaikumsalam Michi, gimana, udah ada info soal Al?
Itu dia, Tante.
Sampai sekarang aku udah coba tanyain ke teman-teman aku yang kerja di rumah sakit.
Dan gak ada pasien yang namanya Aldebaran.
Ya Allah, di mana sebenarnya Al ya?
Iya, tapi aku belum ngecek semuanya sih, Tante.
Nanti pelan-pelan coba aku cek lagi ya.
Siapa tahu ada kabar baik.
Atau nggak tahu ya, ini perkiraan tante aja.
Atau mungkin Al dirawat di rumah sakit di luar negeri ya?
Ya itu dia sih sebenarnya jadi pikiran aku, Tante.
kalau bener al aku mau ke rumah sakit
Dirawat di luar negeri berarti sakitnya parah ya.
Tante, aku ngerti banget perasaan Tante Rosa.
Tapi boleh nggak Tante, kita tuh berpikir yang baik-baik aja, berpikir yang positif.
Insya Allah semuanya akan baik-baik aja.
Amin, amin. Terus terang tante khawatir sih, Michi.
Ya, ya emang gak gampang sih untuk berpikir semuanya akan baik-baik aja.
Tapi aku yakin Al itu orang yang punya perhitungan.
Dan dia gak akan mungkin gegabah untuk ngelakuin hal-hal yang.
Yang memang gak mungkin untuk dilakukan.
Yaudah oke, sekali lagi terima kasih ya, Michi ya.
Sekecil apa pun kabar, informasi tentang Al, please let me know, ya.
Ya, pasti Tante. Pasti aku kabarin.
Yaudah kalau gitu. Assalamualaikum, Michi.
Saya harap ibu bisa terus mengontrol kondisi emosi ibu ya, Bu.
Karena ya kesehatan ibu juga.
Dan menurut saya.
Kita juga harus tetap menjaga perasaan Rena, Bu.
Kita tidak perlu terlihat panik atau sedih di depan.
Supaya Rena tidak memikirkan sesuatu yang.
Terima kasih ya, Randy ya.
Saya akan berusaha keras untuk itu.
Kamu ada benarnya juga.
Kenapa, Ren? Kamu mikirin apa?
Saya jadi teringat sesuatu, Bu, tentang Pak Al.
Apa tuh? Kenapa?
Ya, saya sempat melihat beberapa kali.
Kalau tangan Pak Al tuh.
Seperti gemetar gitu, Bu.
Kayak tremor gitu kenapa ya?
Dan semakin ke sini semakin.
Parah kalau saya lihat, Bu.
Terus kamu nggak ingetin kenapa nggak langsung dibawa ke dokter?
Atau sarankan dia untuk rumah sakit untuk cek atau apa.
Sudah saya sarankan, Bu.
Tapi Pak Al malah memilih untuk.
Fokus ke hal yang penting menurutnya, Bu.
Dengan mencari Rena dan Askara saat itu.
Ya, Pak Al kamu tuh emang.
Ya gitu lah.
Tapi saya nggak menyalahkan sih.
Apa yang dia lakukan.
Anaknya hilang di depan mata dia.
Terus Rena mengalami musibah seperti ini.
Dan itu pasti semuanya dia.
Dia telan sendiri.
Dia berusaha mencari sendiri semuanya.
Semua beban dia tanggung.
Kalau saya jadi dia juga saya akan.
Melakukan hal yang sama sih.
Iya.
Kalau saya lihat memang.
Pak Al selalu memprioritaskan.
Menyampingkan dirinya sendiri, Bu.
Bahkan kalau saya lihat.
Beliau kehilangan Bu Andin.
Beliau semakin tertekan.
Dia seperti kehilangan separuh dari.
Semoga dia kuat deh.
Apalagi, Bu, dengan.
Kondisi seperti ini.
Ada surat dari pengadilan yang dikirimkan.
Ke kantor, Bu.
Hak asuh Rena, Bu.
Suratnya udah ada.
Kan Rena udah lama gak makan.
Enak banget dah.
Lu mah gitu, Ki.
Udah tau yang di dalam rumah ini paling pintar masak tuh lu, bukan gue.
Gue kan belajar juga dari lu.
Itu udah tahu.
Pasti dia jawab iyalah, enak lah masakan gua.
Lah ya iyalah ini anaknya Sus Mirna. Coba kalau Askara pasti kan jawabannya masakannya Kiki yang enak.
Nih, kamu bilang pasti tetap yang menang masakannya Sus Mirna dong.
Ya kan berarti kita hak lagi ini ya.
Sebenarnya papa sakit apa ya?
Kenapa nggak kelihatan sama sekali?
Apa papa dirawat di rumah sakit?
Tapi di rumah sakit mana?
Anak cantiknya papa.
Yang sekarang sudah besar ya.
Aku pengen jenguk papa ah.
Pengen nyuapin makan.
Semoga papa baik-baik saja.
Semoga aku juga cepat sembuh.
Dan bisa bicara lagi.
Biar aku kasih tahu.
Semua tentang Dede Askara.
Kasih tahu papa juga.
Tentang bibi baik hati itu.
Biar adek Askara.

Kembali di rumah.